Dalam peristiwa jatuhnya pesawat Demonim Air PKHVQ jenis PAC milik PT Marta Buana Abadi 2 hari lalu.
Ia selamat karena melompat bersama ayahnya saat pesawat terbang rendah, namun sang ayah tidak selamat.
Jumaidi, bocah berusia 12 tahun yang masih duduk di bangku SMP di Oksibil,
Kabupaten Pegunungan Bintang ini menjadi saksi hidup.
Kecelakaan pesawat Demonim Air yang menewaskan 8 orang setelah jatuh di Gunung Menuk, Distrik Oksibil, Kabupaten Pegunungan Bintang.
Salah satu korban tewas adalah Jamaludin, ayah dari Jumaidi.
Andre Tukan, perawat RSUD Oksibil yang mendampingi Jumaidi dalam proses evakuasi mengatakan,
Jumaidi bercerita bahwa pesawat yang akan mendarat di Oksibil tiba-tiba masuk ke wilayah gelap dan ternyata berada di tebing.
Saat alarm tanda darurat berbunyi, ayahnya langsung memeluk Jumaidi.
Dan keduanya melompat.
Setelah sadar dan merasa haus, Jumaidi kemudian merangkak masuk ke dalam bangkai pesawat mencari air minum.
Saat itu Jumaidi melihat di pesawat ada dua orang yang masih hidup.
Jumaidi kemudian memutuskan untuk berlindung di dalam bangkai pesawat hingga diselamatkan tim SAR Minggu pagi.
Saat itu, dua orang yang dilihat Jumaidi sebelumnya telah meninggal.
Dia bilang bapaknya meninggal. Dia sudah tahu? Iya.
dia sudah tahu bapaknya meninggal
Karena begitu dia sadar.
Dia rasa haus, dia jalan ke bangkai pesawat, sempat cari aqua untuk minum.
Tapi katanya dia sempat bertahan dalam itu gelap-gelap gitu, dalam hutan.
Ya, dia dalam di bangkai pesawat.
Oh, di dalam bangkai pesawat.
Masuk lagi begitu ya?
Masuk.
Duduk di dalam.
Ya, tidur di situ.
Sampai pagi tuh.
Sampe pagi.
Jalan lewat di tempat.
Dia stabil saja, tidak pernah cuma dia kesakitan karena tangannya patah saja.
Didampingi dua anggota.
Tim medis dari RSUD Oksibil.
Jumaidi kemudian dievakuasi dari TKP menuju Rumah Sakit Bhayangkara Jayapura, Papua.
Meski mengalami luka di bagian lengan kanan dan di bagian kepala, kondisi Jumaidi saat ini telah stabil.
Sementara itu, 8 korban tewas masih berada di Oksibil, Kabupaten Pegunungan Bintang dan akan dievakuasi.
Pesawat Demonim Air PK-HVQ jenis PAC milik PT Marta Buana Abadi jatuh Sabtu sore.
11 Agustus 2018.
Pesawat ditemukan tim SAR gabungan pada Minggu pagi.
Pukul 8.45 waktu Indonesia Timur.